Ada yang berbeda di Rumah Sakit Islam Banjarnegara, Jawa Tengah.
Pintu masuk pasien yang biasanya dijaga petugas dengan membawa pendeteksi suhu tubuh berbentuk tembakan atau termogan.
Kini dijaga oleh petugas berhelm.
Bukan helm biasa, helm yang digunakan ini mirip dengan kostum pemeran film superhero.
Ya, inilah helm Gatot Kaca Thermal atau GTM.
Yang merupakan helm pengukur suhu tubuh hasil karya tim dokter Rumah Sakit Islam Banjarnegara.
Helm pengukur suhu ini bekerja dengan menggunakan sensor dan kamera termal.
Data objek yang direkam secara langsung ini kemudian diproses oleh mikroprosesor.
Dan ditampilkan dalam kaca display di dalam helm.
Karena menggunakan sensor kamera, helm ini bisa mendeteksi suhu tubuh beberapa orang.
Sekaligus dalam jarak antara 7 hingga 10 meter.
Jadi kita pakai infrared jarak jauh sekitar 7-10 meter sudah bisa deteksi suhu tubuh, nggak cuma satu orang.
Tapi kalau ada orang berkerumun, kita bisa membedakan satu dengan yang lainnya yang suhu tubuhnya tinggi dan yang rendah.
Gatot Kaca Thermal ini juga akan dimanfaatkan di lingkungan kerja Polres Banjarnegara.
Khususnya di ruang pelayanan umum seperti pembuatan SKCK dan SIM.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.